Saya mau nanya apa, saya jadi lupa tuh.
Tapi kalau bicara mengenai apa yang dipanas-panaskan untuk pemanasan menjelang debat tadi.
Ini yang menjadi headline loh media-media kita selama 1-2 minggu terakhir.
Di media sosial juga ramai sekali, bahkan sampai melibatkan duta besar Rusia harus sampai membuat press conference segala macam.
Menurut Anda apa maksudnya kemudian ini diproduksi, ditanggapi dan menjadi bola liar politik baru?
Ya karena memang begitu hafalannya dari masa ke masa seperti itu.
Terutama ketika demokrasi pemilihan langsung dilakukan ya. Jadi.
Jadi narasi-narasi yang seperti ini yang memang enak digoreng gitu.
Dan media pada akhirnya ya ikut menggoreng itu.
Karena begini, kita tawarkan substansi pun nggak dimakan sama publik.
Karena publik lebih tertarik ke.
Karena kan begini, polanya sekarang media.
Tapi ini penting juga nggak? Ini kan tuduhan serius juga.
Memakai propaganda untuk ibaratnya mencuci otak publik gitu kan.
Ya kampanye kan cuci otak sebenarnya.
Saya nggak tahu ya, tapi maksudnya kalau misalnya kita mau mengarah ke propaganda Rusia misalnya begitu.
Bukti-buktinya kan enak tuh kalau kita lihat ini buktinya seperti ini.
Ini simptomnya seperti ini.
Dan sekali lagi ini nggak ada hubungannya sama debat.
Ini nggak ada hubungannya sama debat. Gitu.
Oke, propaganda Rusia ada komentar nggak, Mas Dandi?
Saya kira yang terjadi bukan propaganda Rusia, tapi propaganda Orde Baru.
Jadi yang satu ingin kembali ke Orba, yang satu pura-pura bukan Orba.
Lihat line up jenderal-jenderalnya di kedua kubu atau dan segala macam.
Susah dibedakan ya.
Tapi anda yang ada di apa namanya ya bukan hanya di media massa.
Tapi Anda ada di media sosial aktif sekali.
Ada di apa namanya anti mainstream, media mainstream gitu ya.
Melihat bahwa memang ada gejala sistemik untuk seperti tadi dikatakan.
Propaganda Rusia, sistemik, cuci otak, ujaran kebencian, memproduksi hoax besar-besaran.
Ya, yang dimaksud tentu bukan media mainstream.
Karena kalau di atas kertas media mainstream dikuasai petahana.
Justru karena media mainstream dikuasai petahana.
Kecuali Tempo dan Transmedia ya.
Penantangnya berusaha mengkompensasinya melalui media sosial.
Karena itu di banyak pertempuran netizen dan yang cyber-cyberan, penantangnya lebih kuat, lebih nyaring.
Dan Dandi memarahi keduanya.
Itulah asiknya apa namanya? Enggak, saya
Saya sebenarnya ingin kembali.
Saya sebenarnya ini terkait dengan apa yang VT yang tadi teman-teman sampaikan.
Tadi terkait dengan apa yang disampaikan Vito.
Bahwa semua narasi yang dibangun menjelang debat satu atau debat dua justru tidak membuat kita siap untuk menonton debat dua dengan kritis, dengan baik.
Justru itu kayak sebuah seremoni yang tiba-tiba muncul begitu.
Apa impor beras ini?
Tapi begitu kemudian masuk narasi bahwa kita ternyata tidak ada progres.
Bahkan impor kita untuk tahun ini.
Orang sudah mulai bingung, ini apa yang salah. Begitu.
Bagaimana dua-duanya mengadres gitu kan.
Ketika kemudian swasembada pangan, dua-duanya ngomong swasembada pangan, mekanisasi pertanian dan segala macam.
Dua-duanya tetap terjebak pada sebuah konsep namanya swasembada beras, bukan swasembada karbohidrat.
Politik beras ini adalah politik Orde Baru.
Orang Papua yang harusnya makan sagu, makannya beras.
Orang Mentawai yang harusnya sagu makannya beras.
orang miangas yang harusnya
Miangas yang harusnya keladi makannya beras.
Nah, politik beras ini dipertahankan dan menjadikan political dan economic cost yang mahal.
Padahal banyak pangan-pangan lokal yang tidak dikembangkan.
Nah, konsep ini tidak diperdebatkan.
Apakah 5, 10, 20 tahun lagi kita masih akan menjalankan politik beras sehingga urusan kita masih dengan Thailand dan Vietnam?
Padahal kita punya sorghum, punya.
Nah, perdebatan ini nggak muncul.
Itu karena propaganda Rusia yang tadi dituduhkan nggak sehingga kita jauh sekali nih.
Apa ke pinggir-pinggir.
Kalau soal propaganda Rusia dan rame-rame di luar.
Itu sebenarnya kan kalau kita lihat.
Anatomi dari pemilih itu kan selalu ada pemilih yang memang sudah fanatis.
Artinya isu apa pun mereka tidak akan tergoyahkan.
Nah, ada juga pemilih yang masih menimbang-nimbang.
Artinya saya kalau saya pemilih 01, saya masih bisa berpindah ke 02 dan sebaliknya.
Dan saya kira orasi orasi di lapangan terbuka, di publik yang memang waktunya pendek.
Saya sih bisa paham bahwa mereka menggunakan isu yang bisa dipahami.
Untuk memantapkan dukungan buat masing-masing gitu.
Tapi untuk debat, saya pikir mereka harus memanfaatkan dengan baik.
Bahwa ini disaksikan oleh orang orang terutama yang belum menentukan pilihan.
Dan jumlahnya sangat besar.
Masih cukup besar. 190-an kalau tidak salah.
Kalau selisihnya bisa diambil semua gitu.
Itu sebuah perolehan yang besar.
Nah, data-data menjadi sangat penting untuk menggait pemilih yang belum menentukan pilihan itu.
Tadi sudah disebutkan misalnya tentang beras.
Di awal kan Pak Jokowi menyebutkan akan mencetak 1 juta hektar.
Kita bisa melihat sudah sejauh mana pencetakan 1 juta hektare itu.
Kalaupun berhasil akan sangat konflik sekali.
Kalau akan berhasil seperti apa?
Swasembada pangan, apakah, sorry, swasembada beras.
Apakah itu sebuah keharusan atau sebenarnya kita lebih baik orientasi itu konsumen.
Tapi Anda setuju bahwa memang seperti kata Mas Dhani tadi bahwa politik kita politik beras.
Kesuksesan kita diukur dengan seberapa besar kita bisa tidak impor beras.
Problemnya adalah beras adalah satu komponen yang sangat besar untuk menentukan inflasi.
Jadi kalau harga beras sedikit saja itu akan sangat politis.
Sangat, wah, ketakutan sekali.
Dan problemnya sekali lagi data kita itu data yang sangat tidak bisa dipegangnya.
Kalau kita misalnya di awal tahun selalu Kementerian Pertanian akan mengatakan akhir tahun kita akan surplus beras.
Sekian juta ton.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.